Turap Kali Sunter di Pulau Gadung, Jakarta Timur yang longsor pada Rabu kemarin hari ini mulai diperbaiki pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Perbaikan melibatkan petugas gabungan dari Suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Timur dan Satpol PP.
Petugas dari Suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Timur Kamis pagi melakukan perbaikan turap Kalisunter di Jalan Cinta, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Turap ini pada Rabu kemarin longsor akibat terjangan banjir.
Turap sepanjang 37 meter yang amblas ini berfungsi untuk menahan air dan juga tanah.
Di sekitar Kalisunter. Warga yang tinggal di dekat turap berharap agar perbaikan turap cepat selesai agar rumah mereka terhindar dari banjir dan longsor.
Bukannya khawatir lagi, Mbak, ini kan sini kan banyak anak-anak kecil, kalau sore banyak yang main.
Harapannya ini ya jangan sampai terulang lagi ini longsor.
Jadi kalau nggak longsor lagi kita aman.
Warga nggak resah.